Jokowi merespons usulan dirinya menjadi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Jokowi mengatakan ingin pulang kampung ke Solo dan menyerahkan ke yang muda saja.
Usai menghadiri HUT TNI di Monas Kamis siang, Jokowi mengaku ia ingin pensiun dan pulang ke Solo.
Selain itu, Jokowi mengatakan jabatan Ketua Umum PDI Perjuangan agar ditempati kader yang lebih muda.
Dua nama kader muda yang disebut Jokowi adalah Puan Maharani dan Prananda Prabowo.
Saya mau pensiun pulang ke Solo.
Banyak yang muda-muda.
Ada Mbak Puan, ada Mas Prananda, oh, ya gitu kan.